Kita ke informasi lain, tim kuasa hukum PT Bali Towerindo memberikan klarifikasi terkait kasus Sultan, korban terjerat kabel fiber optik di Jalan Antasari pada Kamis siang di Jakarta Pusat.
Menurut pengacara PT Bali Towerindo Sentra, Magdir Ismail, kliennya baru mengetahui korban terjerat kabel menjuntai pada Mei lalu.
Magdir menambahkan dari hasil penelusuran yang telah dilakukan tim internal perusahaan, kejadian yang menimpa Sultan Rifat Al-Fatih pada awal Januari 2023 itu merupakan kecelakaan murni.
Hal itu diduga karena adanya kendaraan besar dengan ketinggian 5,5 meter yang melintas di lokasi dan membuat tiang melengkung dan kabel menjuntai.
Meski bukan dari kelalaian PT Bali Tower, kliennya tersebut tetap menawarkan bantuan kepada keluarga Sultan.
Kejadian yang terjadi itu baru diketahui sesudah ada komplain karena internet tidak bisa digunakan, karena internet mati.
Nah, itu salah satu di antara apa ya yang memang terjadi kalau internet mati kan cukup banyak komplain kepada operator.
Nah, begitu terjadi seperti itu, langsung pihak operator mengecek kejadiannya di mana dan apa yang terjadi.
Selain itu, kalau perlu perbaikan, pada waktu itu juga dilakukan perbaikan.
Jadi kalau mau boleh saya katakan, sama sekali tidak ada bentuk kelalaian yang dilakukan oleh pihak Bali Tower terhadap keadaan pada tanggal 5 Januari.
2023 itu.